Siswa dan pendidik di sekolah SMPN 77 Jakarta Pusat menggelar tracing dan tes swab PCR di Puskesmas Kecamatan Cempaka Putih pada Selasa pagi.
Kepala Sekolah SMPN 77 Jakarta menyebut temuan dua siswa yang dinyatakan positif COVID-19.
Berawal dari adanya salah seorang siswa kelas 9 yang dinyatakan positif COVID-19.
Sekolah kami yang terpapar adalah dua siswa, utamakan keselamatan jiwa.
Kami siap akan melaksanakan penutupan sekolah, menunggu arahan dari atasan kami dan juga perintah dari atasan kami.
Dalam ini adalah dari tim puskesmas dan juga dari atasan kami selanjutnya ya.
Sedangkan dari Bali sebanyak 31 dari 32 siswa kelas 7K SMP Negeri 2 Kuta Badung menjalani tes swab PCR pada Selasa pagi.
Kegiatan ini dilakukan setelah hasil tes PCR salah satu siswa dinyatakan positif COVID-19.
Pihak sekolah menyebut hasil tes PCR massal ini baru akan diketahui pada Rabu besok.
Sehingga sembari menunggu hasil, proses kegiatan PTM masih dihentikan sementara.
Tenda untuk anak-anak SMP Negeri 2 Kuta yang kelasnya ada satu orang terkonfirmasi COVID-19.
Itu dilaksanakan swab PCR ya, untuk 31 orang.
Sementara itu, Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan PMK Muhadjir Effendy.
Ditemui di Solo, Jawa Tengah, Selasa siang, menyampaikan kegiatan pembelajaran tatap muka saat ini menjadi prioritas.
Sehingga harus tetap berjalan meskipun angka kasus varian Omikron mengalami kenaikan.
Muhajir menjelaskan alasan aktivitas PTM harus tetap berlangsung, hal ini menjadi prioritas.
Karena menurutnya kualitas belajar siswa sudah ketinggalan.
Menurutnya, aturan dalam SKB 4 Menteri tentang kegiatan belajar.
Secara tatap muka sudah dievaluasi dan diteliti.
Untuk PTM sendiri gimana, Pak?
Sama, itu kan sudah ada SKB 4 menteri kan?
Yang ditandatangani oleh Mendikbudristek, kemudian Menteri Agama, Menteri Kesehatan, dan Menteri Dalam Negeri.
Intinya pokoknya pemerintah menetapkan PPM ini, tatap muka ini adalah prioritas utama.
Tim Liputan CNN Indonesia.